Ya, dan untuk membahas bagaimana efektivitas dan dampak kesehatan dari transplantasi rambut ini,
Kita sudah terhubung dengan Dr. Indri Lasmi Putri.
Spesialis bedah plastik, rekonstruksi dan estetik.
Konsultan Kraniofasial RSUD Dr. Sutomo Surabaya, Jawa Timur.
Selamat pagi, Dr. Indri.
Selamat pagi, Mbak Lia. Iya.
Ini kita akan berbicara soal rambut.
Perempuan sudah jelas rambut adalah mahkota.
Ternyata laki-laki juga begitu ya ketika sudah dewasa.
Ada banyak yang mengalami kebotakan dini dan ingin rambutnya tetap seperti itu.
Nah, ketika ada transplantasi rambut, tawaran ini mungkin banyak yang akan mengambil.
Tapi kita bahas dulu, dok.
Sebenarnya dampaknya apa ya kalau misalnya kita melakukan tindakan transplantasi ini?
Dampaknya tentunya maksudnya yang.
Jadi tujuan transplantasi rambut ini kita balik ya untuk menanam rambut.
Nah, biasanya, jadi ini tindakannya sudah lama ya Mbak Lia.
Zaman-zaman sebelumnya.
Jadi tujuannya lebih ke arah rekonstruksi.
Jadi pasien-pasien mengalami kebotakan.
Kemudian melakukan prosedur untuk mengatasi ini.
Tadi sudah dijelaskan sepertinya dalam video sebelumnya.
Ada yang dengan cara itu perluasan.
Jadi digeser kulit kepala yang berambut digeser ke area yang tidak berambut.
Terus kemudian yang kedua dengan cara mengurangi area yang botak.
Dan yang ketiga yang lagi beken sekarang.
Mbak Lia, itu transplantasi rambut.
Nah, dampaknya tentunya adalah penambahan jumlah rambut itu sendiri.
Jadi tujuannya memang adalah mengisi ruang yang tidak berambut itu.
Jadi ada rambutnya.
Mbak Lia. Itu dampaknya.
Berarti itu dampaknya yang diinginkan.
Tapi ada nggak sih dampaknya yang tidak diinginkan dengan melakukan transplantasi?
Kemudian dari efek-efek sampingnya, dok?
Oke, jadi kalau terkait dengan namanya ini adalah suatu prosedur ya.
Prosedur yang dilakukan pada pasien.
Diambil dulu rambut pada area donor, kemudian dicangkokkan di area targetnya.
Itu tadi area defeknya, area yang tidak memiliki rambut.
Tentunya satu, karena prosedur ini dilakukan dengan dalam pengaruh bius.
Berarti pasien bisa ada reaksi terhadap obat bius.
Kemudian pada area tempat pencangkokan ataupun tempat pengambilan.
Tentunya bisa terjadi perdarahan, kemudian hingga sampai infeksi.
Kemudian ada mungkin gatal-gatal pada area kulit kepalanya.
Terus kemudian rambut rontok juga ya, pasca transplantasi, hasil yang tidak diinginkan.
Kemudian bengkak ya pada area kepala.
Kalau prosedurnya luas bisa sampai memar pada area mata ya, karena ini kan terhubung ya.
Terus kemudian hilangnya juga sensasi pada area yang dioperasi ya.
Yang dilakukan tindakan itu bisa ada hilang sensasi dulu pada awal.
Terus kemudian ada prosedur yang pencangkokannya tidak folikel.
Yang diambil donornya berupa strip.
Nah, itu bisa terjadi.
Lepas jahitannya, jadi terbuka lagi hingga infeksi.
Dan ataupun parut pasca penjahitan.
Jadi ada bakat-bakatnya sendiri nih.
Nah, parut ini bisa parut yang biasa hingga sampai keloid.
Belum lagi juga kalau folikelnya yang ditanam itu apa namanya tidak tepat.
Arah rambutnya juga bisa tidak beraturan.
Tidak sesuai dengan nature-nya si pasien.
Itu yang tidak diinginkan.
Berarti listnya cukup panjang juga ya tadi, dok ya, yang.
Jadi memang kita harus memikirkan dan juga persiapan pasiennya ya.
Tidak disarankan untuk pasien-pasien yang memiliki kelainan metabolik.
Metabolic disease ya.
Jadi penyulitnya lebih banyak tuh.
Seperti kencing manis, tentu penyulitnya juga akan lebih banyak.
Terus kemudian pasien-pasien dengan autoimun.
Atau pasien.
Pasien yang dalam medikasi ya.
Karena penyebab rambut rontok tuh salah satunya juga medikasi.
Misalnya pasien dengan kemoterapi.
Jadi persiapannya.
Juga.
Donornya ini nggak cukup banyak untuk bisa disumbangkan ke area yang tidak berambut.
Dokter sebut donor.
Saya jadi penasaran untuk prosesnya seperti apa, dok?
Tadi kan sempat sebut juga ada menggeser daerah yang botak.
Secara spesifik seperti apa sih proses penanaman itu?
Apakah rambutnya rambut asli atau seperti apa?
Jadi ada tiga tadi yang besar ya.
Yang pertama flap surgery.
Jadi misalnya ada suatu area yang botak, ya.
Maka rambut yang di sebelahnya yang tidak botak itu kita gerakkan.
Membentuk flap itu kulitnya digeser ditutup.
Atau kalau misalnya digesernya itu tidak.
Tidak cukup untuk menggesernya ya.
Agak sulit gitu ya narik.
Pertama-tama ditanamkan tissue expander dulu.
Jadi ditanamkan bentuknya seperti kantong.
Jadi prinsipnya seperti wanita hamil, Mbak Lia.
Tambah besar gitu di kepala.
Setelah besar itu kurang lebih 12 minggu digeser kulitnya.
Nah, itu yang pertama, flap surgery ini sudah ada dari dulu.
Terus kemudian kalau botaknya hanya kecil,
Maka area botaknya yang dibuang.
Nah, ini yang sudah ada dari dulu.
Nah, baru yang trennya adalah transplantasi rambut.
Yang pertama, transplantasi rambut itu era pertama dia mengambil satu strip.
Jadi diambil kulit yang dari donor itu.
Terus kemudian dipindahkan ke area yang tidak berambut.
Nah, kalau yang sekarang.
Tidak diambil strip itu yang lagi.
Yang mungkin tadi di video yang salah satu artis Indonesia di luar negeri melakukan transplantasi rambut itu.
Dengan metode yang ekstraksi.
Jadi folikel rambut yang donor itu diambil satu demi satu.
Kemudian dipindahkan ke area yang tidak berambut.
Oke, jadi.
Jenisnya ada banyak.
Jadi dipindahkan dari.
Artinya donornya harus orang itu sendiri?
Donornya harus orang itu sendiri.
Karena kalau donor orang lain.
Ada kemungkinan rejection.
Jadi kalau misalnya sudah benar-benar botak.
Masih ada kesempatan nggak, dok?
Masih ada kesempatan.
Kalau misalnya benar-benar botak.
Nggak ada donornya sama sekali.
Berarti nggak bisa nih.
Karena kita harus mempertimbangkan donor juga tadi.
Oke, kalau soal area-area di tubuh yang bisa dilakukan transplantasi ini seperti apa, dok?
Apakah bisa semua daerah atau?
Area yang tidak berambut.
Jadi pada umumnya kebotakan ini melanda pria ya.
Kalau wanita itu lebih ke arah rambutnya rontok.
Betul nggak, Mbak Lia?
Lebih ke arah situ ya.
Jadi kalau pria-pria ini lebih ke arah yang male pattern.
Baldness itu lebih ke arah kebotakan.
Tapi ada juga yang seperti salah satu selebriti.
Bikin apa jambang juga ya.
Nah, pada intinya adalah dilakukan cangkok rambut pada area yang tidak berambut.
Oke, jadi di daerah-daerah lain selain kepala bisa gitu ya?
Maksud saya di daerah wajah.
Ya dijambang ya bisa.
nggak mungkin kalau di tangan gitu
Tapi sehingga balik lagi tujuannya nih.
Tujuannya kan ada rekonstruksi, ada estetik. Ya.
Kalau yang estetik tentunya untuk memperganteng diri, mempercantik diri.
Tapi kalau tujuannya rekonstruksi, misalnya dia tadi memang ada kebotakan, ya kan?
Awalnya ada rambut, ada kebotakan, terus di treatment.
Atau mungkin ada injury.
Jadi trauma baik accident atau misalnya tersengat listrik, tersetrum listrik.
Kita harus melakukan apa ya, seperti tadi flap surgery, menggeser rambutnya sehingga tertutupi.
Jadi ada tujuan yang sifatnya rekonstruksi, ada yang tujuan sifatnya estetik.
Oke, jadi karena kecelakaan, kehilangan rambut di bagian tubuh, kemudian bisa ditanam atau transplantasi kembali begitu ya dok ya?
Ya, ada banyak macamnya. Tidak hanya ditanam, bisa tadi flap surgery dan lain-lain.
Iya, pertanyaannya yang sedang viral kan itu di.
Luar Indonesia gitu, Dok. Kalau di Indonesia sendiri sebenarnya sudah ada praktek seperti ini atau tidak, Dok?
Sudah ada, kalau kita sekarang kan zamannya internet ya, tinggal browsing aja di mana klinik yang ada metode transplantasi rambut.
Pakai bahasa Indonesia aja, transplantasi rambut pada klinik di Indonesia itu nanti kalau di search itu banyak, Mbak Lia.
Oke, jadi sudah.
Tinggal dipilih aja.
Disesuaikan juga dengan biaya tentunya.
Sudah banyak tapi belum populer. Kalau harganya seperti apa, Dok?
Kalau harganya, kalau range-nya itu bisa dari 1.000 USD sampai 30.000 USD. Jadi variatif banget.
Dan biaya ini satu tergantung dari luasnya yang mau ditanam.
Bagaimana menghitungnya, dok?
Yang kecil, ya tentu yang kecil pastinya lebih biayanya lebih rendah dibandingkan yang luasnya besar.
Terus kedua juga metode yang digunakan, ya. Ada metode yang sederhana, ada yang mungkin membutuhkan alat-alat yang sifatnya lebih canggih.
Nah, yang ketiga juga tergantung dari timnya. Tim kliniknya tersebut, baik dokter dan tim lainnya.
Oke, jadi artinya mulai dari 1.000 US dollar tergantung luasannya ya dok ya?
Dan pertanyaan selanjutnya, maaf, pertanyaan selanjutnya adalah jika ini dilakukan apakah akan permanen?
Atau ada kemungkinan gagal harus tanam kembali atau seperti apa, dok?
Ya, jadi periodenya adalah yang pertama ya, rambut yang ditanam itu akan mengalami kerontokan.
Nanti akan mulai kembali dengan penggantian rambut yang diharapkan itu mulai dari 4 bulan pasca tindakan.
Hingga hasil maksimal resultnya itu pada 12 sampai 18.

Oke, jadi cukup panjang ya kesabarannya.
Dan di antara periode itu tentunya bisa terjadi hingga kemungkinan yang terburuk itu tadi.
Karena bergantung juga pada treatmentnya sendiri, ya kan?
Untuk rambutnya. Terus pada beberapa pasien mungkin terkadang juga dilakukan pemberian obat yang untuk merangsang pertumbuhan rambut.
Ataupun menebalkan rambut dengan beberapa alat. Jadi memang harus sabar, ini butuh kesabaran, Mbak Lia.
Karena bukan sesuatu yang instan.
Baik, jadi kalau misalnya mengalami kebotakan masih ada harapan untuk kembali memiliki rambut.
Tetapi harus yang pertama tadi dokter bilang adalah proses screening ya, bagaimana kondisi kesehatannya, apakah cocok dengan treatmentnya.
Kemudian juga tadi harus setelah dilakukan harus ada treatment untuk pascanya sehingga bisa berhasil sampai 12 bulan ke depan begitu ya dok ya?
Baik, terima
Mematuhi nanti apa-apa yang direkomendasikan oleh dokternya.
Baik, terima kasih Dokter Indi atas penjelasannya. Sukses terus dan sehat selalu, dok.
Ya, terima kasih Mbak Lia. Selamat siang.